Namun, jika tidak dikelola dengan baik,
Jadi proyek food estate-nya mungkin beberapa eksemplar.
Utamanya kawasan ini menjadi salah satu lokasi atau venue pembukaan untuk World Water Forum yang akan dilakukan pada besok sore.
Termasuk undangan dan masyarakat.
Di mana kita mencoba memberikan kesempatan kepada
Kami sesuaikan dengan kebutuhan yang ada.
Mungkin harapan saya juga ya Mas, dan juga harapan kami bersama.
Karena setiap tetesnya sangat berharga.
Misalnya di Gunung Mas, Kalteng, itu sudah panen jagung, singkong.
Tentu akan ada potensi kecemburuan sosial gitu ya Pak.
Yang dilakukan oleh berbagai pihak.
Nah, tamu saya pada kali ini ada Mas Adrian Argata.
Usai Mentan mengklaim bahwa proyek food estate di Gunung Mas, Kalimantan Tengah.
Rencananya akan digelar atau dilakukan oleh komunitas atau sanggar ya.
Dan atasan dari sang ASN ini untuk memastikan bahwa ASN walaupun tidak masuk kantor,
Di tempat apa namanya fasilitas kesehatannya berarti harus hadir.
Oke, baik. Jadi tentunya kita bersama menunggu gitu ya kebijakan ini.
Selain di Jambore Futsal Anak ini sendiri.
Nah, dalam hal ini memang karena kami
My term as president will come to an end. And
Bukan hanya sebagai kompetisi futsal.
Indonesia kaya kearifan lokal dalam pengelolaan air.
Berlayar menuju Pulau Perdamaian.
Dari kelompok komunitas masyarakat sekitarnya.
Selain isu nikel, isu mengenai food estate juga menjadi perbincangan hingga saat ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana kesiapan lebih lanjut.
Ini nantinya akan menurunkan kinerja atau mungkin masyarakat juga akan lebih sulit tertangani.
Kira-kira unit kerja mana saja sih yang berpotensi untuk menerapkan sistem ini?
Tugas dan fungsi ASN yang bermacam-macam ini bisa dilakukan secara WFA.
Kita bisa membangun generasi masa depan yang memiliki pemikiran terkait perdamaian.
Kemudian kalau misalkan ada event.
Terutama untuk bisa melakukan kesempatan-kesempatan.